Siluman untuk Nyai Dewi.
Agar kekuatan Nyai Dewi.
Bisa kembali seperti sedia kala.
Kembali seperti sedia kala.
Sedang murka kepada kita semua.
Ibunda.
Tolong aku. Kakiku.
Apa kau tidak lihat aku kesakitan, ha?
Apa kau tidak bisa pelan-pelan, ha?
Kenapa kau malah menjatuhkanku?
Mari aku bantu.
Kanda, aku mohon padamu.
Maafkanlah aku, Kanda.
Sangat marah padaku.
Kami akan mengobatimu.
Putraku Surawisesa.
Di mana sekarang kau?
Ibunda sangat.
Aku akan mencoba mencari.
Raden Surawisesa.
Nyi Iro di sini akan mengobatimu.
Tolong jaga dan rawatlah.
Aku akan pergi mencari Raden Surawisesa.
Maafkan saya baru bisa menyapamu sekarang.
Aku harus menyambut Resi.
Dengan keadaan istana porak poranda seperti ini.
ketika saya menemukan istana porak poranda seperti ini
Aku

Apa pun berat dan buruknya.
Hidup kamu sekarang.
Kau harus bisa mengendalikan emosi.
Sebab kehancuran berawal dari emosi.
Yang tidak bisa dikendalikan.
Mohon ampun Gusti Prabu Siliwangi.
Gusti Ratu Kentring Manik.
Terus merintih kesakitan.
Dan mengigau menyebut.
Raden Surawisesa.
Dia sudah membuat kesalahan yang begitu besar.
Yang telah merugikan Pajajaran.
Jika dia mendapatkan.
Hukuman yang sangat berat. Aku.
Tidak rela keponakanku Raden Surawisesa.
Kita harus pergi dari sini sebelum mereka menangkap kita.
Dan memasukkan kita ke dalam penjara keponakanku.
Aku akan menyalurkan hawa murniku untukmu.
Di mana aku sekarang?
Nyai Dewi sedang berada di dalam istana, Nyai Dewi.
Nyai Dewi perlu memulihkan diri.
Agar kekuatannya Dewi bisa kembali seperti sedia kala.
Aku tidak bisa.
Karena aku telah kehilangan semua kekuatanku.
Apa yang bisa membuat kekuatan Nyai Dewi?
Bisa kembali seperti dahulu.
Aku membutuhkan hawa siluman.
Untuk mengembalikan kekuatanku kembali.
Apakah kau bisa mencarikan tumbal siluman?
Untuk mengembalikan kekuatanku.
Baiklah kalau begitu.
Aku akan mencarikan siluman untuk Nyai Dewi.
Agar kekuatan Nyai Dewi.
Bisa kembali seperti sedia kala.
Terima kasih.
Sendika Nyai Dewi.
Selalu meninggalkan kesedihan.
Selalu meninggalkan penderitaan.
Untuk rakyat yang tidak bersalah.
Memberi kesempatan kepada Pajajaran.
Untuk bangkit kembali.
Menyembuhkan semua luka ini.
Mohon ampun Gusti Prabu.
Hamba datang menghadap Gusti Prabu.
Ada apa, prajurit?
Ampun Gusti Prabu.
Baru saja hamba melihat Gusti Amuk Marunggul.
Menggendong Raden Surawisesa keluar dari istana Gusti Prabu.
Ke mana perginya mereka?
Ke arah sana, Gusti Prabu.